Iya, Tante Ambar sih maunya hari ini.
Makanya semua keluarga suruh datang.
Emang Kamila udah sembuh apa?
Nah, itu dia.
Kamila itu belum sembuh.
Kamila masih koma.
Aku aja bingung. Masa orang koma mau diajak tunangan?
Ya daripada aku bete, makanya aku ke sini.

Kasian deh sama keluarga aku.
Kok mereka
Mau ya nerima Kamila?
Enggak.
Kalau anak Kamila itu bukan anak Fadil.
Bisa-bisa Edo benar-benar ninggalin aku.
Apalagi kalau dia tahu yang sebenarnya.
Mau koma kek, mau sadar kek, tetap aja tuh ngeselin.
Kamu mau ke mana sih?
Makanannya kan belum dimakan.
Edo, kamu tuh kenapa sih?
Kamu harus ingat ya.
Kamu tuh masih punya aku.
Aku yang selalu setia sama kamu.
Aku yang terima kamu apa adanya, Do.
Satu lagi Mama bantu pasang di jari Fadil ya. Enggak,
Kenapa, Fadil? Kan Kamila sudah pakai cincin.
aku perlu ke tempat pertama
Satunya dong. Fadil yang memakai.
Cincin ini ke
Kamila. Iya sayang, kamu benar.
Hanya Kamila yang boleh memasangkan cincin ini di jari kamu ya, Nak.
Lila cepat sadar ya.
Fadil, Mila menangis lagi, Nak.
Aku di sini kok.
Livi, aku mau ketemu sama Mama.
Kamu anterin aku ke mama ya, Vi.
Aku kangen banget sama Mama.
Kamu beneran mau ketemu sama mama kamu?
Ya udah aku anterin ya.
Livi, aku nggak bisa gerak, Vi.
Seperti ada yang nahan aku.
Kaki aku nggak bisa digerakin.
Livi, kaki aku nggak bisa gerak, Vi.
Seperti ada yang nahan aku.
Seperti ada yang narik aku, Vi.
Sekarang memang sudah ada yang mengikat kamu.
Apa yang mengikat aku, Vi?
Siapa yang mengikat aku?
Nanti kamu akan tahu sendiri kok.
Selamat tinggal, Kamila.
Tolong jangan tinggalin aku, Livi. Livi.
Mila, kamu bisa denger aku kan?
Ini aku Fadil, Mila.
Ini aku Fadil.
Alhamdulillah ya Allah, kamu udah sadar.
Temenin Kamila di sini.
Kamu tenang aja, Mila.
Bayi kamu baik-baik aja.
Sama seperti kamu.
Sama bayi Kamila. Mila.
saya rather kota kuota
Itu. Biar aku.

Apa, Fadil? Kamila sudah sadar.
Iya, Ma. Kamila udah sadar.
Sekarang Kamila keadaannya gimana?
Sekarang dokter masih memeriksa Kamila.
Tapi menurut Fadil seharusnya Kamila udah baik-baik aja.
Berarti keputusan Mama agar kamu dan Kamila bertunangan itu tepat dong, Fadil.
Buktinya Kamila segera sadar.
Terus dia bilang apa tentang cincin itu, Fadil?
Kalau masalah itu, Kamila belum menyadarinya, Ma.
Oh, ya iya ya, kan Kamila juga baru sadar.
Ya udah nggak apa-apa deh Fadil. Mama ngerti kok.
Sekarang Mama mau siap-siap dulu karena Mama mau ke sana.
Mau ngeliat Kamila.
Kamila sudah sadar.
Allah Maha Kuasa, nggak ada yang mustahil baginya.
Ya udah kalau gitu kita semua sekarang siap-siap ya.
Kita ke rumah sakit nengokin Kamila.
Dalam waktu setengah jam kita semua sudah harus siap ya.
Papa rasa kita jangan ke rumah sakit dulu, Ma.
Loh, Pa, Papa ini gimana sih?
Kamila kan sudah sadar, Pak.
Sudah seharusnya kita menengok Kamila.
Kita juga harus menunjukkan kalau kita semua juga senang.
Papa juga maunya begitu, Ma.
Tapi kenapa tidak kita berikan kesempatan pada Kamila dan Fadil dulu?
Selama ini Fadil tidak pernah punya kesempatan untuk bicara sama Kamila.
Sampai akhirnya Kamila koma.
Dan Papa yakin.
Papa yakin sekali.
Banyak hal yang mau dibicarakan di antara mereka.
Terutama masalah pertunangan mereka.
Kamila dan Fadil butuh waktu berdua.
Jadi lebih baik kita datang besok aja.
Kalau menurut Papa dan Taufan seperti itu,

dengan beberapa kali saja mereka bisa
Mila.
Karena udah beberapa hari.
Kapan dia akan
Mila.
Banget gendong dia.
Mila mau menyusui dia, Kak.
Kamu tenang aja, Mila.
Bayi kamu hanya akan berada di inkubator selama 3 bulan.
Setelah itu, kamu bisa menggendong dia.
Dan memberikan dia ASI.
Sekarang lebih baik kamu memilihkan nama untuk bayi kamu.
Karena waktu itu kamu belum sempat kan memikirkan nama untuk dia.
Jangan lupa menambahkan nama Renaldi di belakangnya.
Karena itu anak kita, Mila.
Kita akan segera menikah.
Ini cincin siapa, Kak?
Kak Fadil, ini cincin apa, Kak?
Mila, aku bisa menjelaskannya.

Dan kenapa cincin ini ada di tangan Kamila?
Siapa yang pakai cincin ini di tangan Kamila?
Mama meminta aku untuk bertunangan sama kamu.
Itu cincin tunangan kita, Mila.
Fadil tega melakukan semua ini sama Mila.
Kita udah sepakat kan, Kak?
Kita udah sepakat kalau kita akan bertunangan.
Kalau Tante Ambar udah tahu yang sebenarnya.
Kalau Tante Ambar udah tahu.
Siapa ayah dari anak Kamila.
Tapi Mama udah gak peduli, Mila.
Waktu itu, Indi menemukan surat hasil tes DNA itu.
Dan dia memberikannya ke mama.
Dan kamu tahu apa yang Mama lakukan?
Mama merobek-robek surat itu, Mila.
Jadi sekarang kita nggak punya bukti.
Tapi kebenaran.
Harus tetap diungkapkan kan?
Kita nggak bisa tunangan dalam kebohongan.
Mila nggak bisa menerima pertunangan.